Di hari Minggu atau hari ketujuh pencarian korban dan puing pesawat Lion Air JT610 PKLQP, para penyelam dari tim SAR gabungan.
Kembali menemukan bagian dari tubuh pesawat berupa roda dan as.
Meski demikian, kondisi roda pesawat ini tidak lagi utuh.
Dan berikut laporan produser lapangan Dea Ayu Jihan dengan salah seorang penyelam. Ya, pencarian puing atau bagian dari pesawat JT Lion Air 610 PKLQP kembali membuahkan hasil. Hari ini di hari ketujuh pencarian, pihak tim gabungan SAR kembali menemukan
Ada juga dari Kopaska, kemudian ada tim dari pihak kapal riset Barunajaya 1.
Bersama-sama mengangkut bagian dari pesawat ini, yakni roda pesawat.
Kami belum dapat mengkonfirmasi apakah ini bagian roda pesawat depan, kanan atau kiri.
Namun bisa kita saksikan bersama-sama, memang jika dilihat berat dari roda ini cukup besar begitu.
Oleh karena itu memang kapal
Yang ditunjuk untuk mengangkut bagian dari pesawat ini adalah kapal riset Barunajaya 1.
Karena ini merupakan kapal yang memiliki kekuatan untuk mengangkut objek dari dalam laut.
Yang memiliki kekuatan cukup besar.
Kapal Barunajaya 1 ini sendiri memiliki kekuatan sekitar 8 ton.
Untuk mengangkut objek dari bawah laut menuju ke atas kapal.
Dan saat ini saya akan mencari salah seorang penyelam.
Saya dari CNN.
Indonesia.
Bapak ikut tergabung dalam pengangkutan ini dari dasar laut begitu?
Di kedalaman berapa, Pak, objek ini ditemukan pertama kali? 30.
Bagaimana Pak kronologisnya pada saat pertama kali ditemukan?
Ya seperti halnya kayak kemarin, apa sebelumnya kita pengecekan.
Pengecekan ternyata ada benda yang kemungkinan kan kita sebelumnya.
Kita rencanakan pengangkatan.
Sudah didalami beberapa kali penyelaman untuk pemasangan belting.
Jadi kita bergantian dari pagi prosesnya.
Jadi pukul berapa tuh, Pak? Kenapa?
Dari pukul berapa ditemukan?
Tadi dimulai pertama kali 10.30.
Kemudian selain dari roda pesawat, ada nggak Pak objek lain yang dominan yang terlihat?
Kebanyakan di bawah sudah tidak.
Begitu signifikan, sudah menjadi puing-puing.
Sudah hancur semua.
Ini yang bisa diangkat.
Yang lainnya serpihan-serpihan kecil.
Nggak begitu dominan.
Ada kendala nggak sih Pak waktu diangkat ke atas?
Untuk kendala mungkin nggak ada mungkin.
Karena sudah terbiasa lah sudah medan kita seperti ini.
Baik, terima kasih Bapak atas laporannya dan itu tadi.
Bincang-bincang saya dengan salah satu tim penyelam yang berhasil mengangkut salah satu bagian pesawat.
Yakni roda pesawat ke atas kapal riset Baruna Jaya 1. Deayu Jihan dari perairan Tanjung Karawang.